Tol Kanci Pejagan akan memperlakukan tarif baru mulai hari ini, Kamis.
Besaran tarif baru itu bervariasi tergantung jenis kendaraan.
Jalan tol Kanci Pejagan Transjawa yang menghubungkan wilayah Jawa Barat dengan Jawa Tengah.
Akan diberlakukan tarif baru mulai Kamis pukul 00 waktu Indonesia Barat.
Besaran tarif baru ini tertuang dalam keputusan Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
Tentang penyesuaian tarif tol pada ruas jalan tol Kanci Pejagan.
Ada beberapa syarat yang sudah dipenuhi pengelola tol sebelum menyesuaikan tarif.
Salah satunya adalah memastikan sudah memenuhi standar pelayanan minimal atau SPM.
Salah satu contohnya, ruas tol dalam keadaan bagus tanpa lubang dan gelombang.
Berdasarkan peraturan Menteri PUPR, evaluasi dan penyesuaian tarif tol bisa dilakukan setiap 2 tahun sekali.
Berdasarkan pengaruh laju inflasi.
Kalau kenaikannya rata-rata 6,7%.
Kita ngikuti inflasi.
karena memang untuk penyesuaian
Penyesuaian tarif itu memang berbeda-beda.
Waktunya tergantung dari BUJT itu bagaimana memenuhi SPM.
Dari BPJPLK. Alhamdulillah kami sudah memenuhi kriteria SPM yang ditetapkan dan baru diperbolehkan untuk melakukan penyesuaian tarif pada Agustus ini.
Adapun rincian tarif baru Tol Kanci Pejagan yang diberlakukan mulai hari ini sebagai berikut.
Untuk tarif kendaraan golongan 1.
Yakni sedan, minibus, dan bus.
Naik menjadi Rp31.500 dari yang sebelumnya Rp29.500.
Bagi kendaraan golongan 3,
Yakni truk tronton dengan tiga gandar.
Naik dari Rp44.500 menjadi Rp47.500.
Sedangkan pada kendaraan golongan 5.
Yakni truk besar dengan 5 gandar atau truk trailer.
Naik dari Rp59.500.
Menjadi Rp63.500.